Bangkai kapal zaman Perang Dunia Kedua kembali ditemukan.
Kapal perang Amerika USS Juneau ditemukan di dasar Laut Pasifik.
USS Juneau dikenal sebagai kapal perang yang memiliki 5 awak bersaudara kandung.
Yang semuanya gugur di dalam kapal tersebut.
Dan informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube.
CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Budi Adiputro pamit undur diri. Jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Ini adalah penampakan pertama bangkai kapal perang USS Juno.
Yang diambil dari kamera kapal selam RV Petrel milik perusahaan Vulcan.
Menurut laman The Guardian, bangkai USS Juneau ditemukan 4 km di bawah Laut Pasifik.
USS Juneau tenggelam ke dasar laut pada November 19.
Dalam pertempuran yang dikenang sebagai The Battle of Guadalcanal.
Kala itu USS Juno bersama kapal laut Amerika yang lain berusaha mencegah pihak Jepang.
Menguasai pangkalan udara di Guadalcanal, Kepulauan Solomon.
Dilansir National Geographic, bangsa Amerika mengenang USS Juno sebagai satu-satunya kapal perang.
Yang memiliki lima awak bersaudara kandung.
Mereka adalah Sullivan bersaudara.
Waterloo, Iowa itu mendaftar Angkatan Laut Amerika secara sukarela.
Seusai pengeboman Pearl Harbor di tahun 1945.
Namun mereka mengajukan syarat khusus kepada Angkatan Laut Amerika.
Agar dapat bertugas di dalam kapal yang sama. Been together since we was born, you might.
Say, and that's how we want to go into the Navy. Sullivan bersaudara bersama dengan 600 lebih awak kapal gugur.
Usai USS Juno terkena misil torpedo pihak Jepang.
Kisah heroik kelima.
Bersaudara itu diangkat ke layar lebar dalam film berjudul The Sullivans.
Temuan bangkai USS Juneau adalah keberhasilan ketiga Vulcan.
Dalam ekspedisi menemukan warisan Perang Dunia Kedua.
Sebelumnya, Vulcan yang dimiliki oleh salah satu pendiri Microsoft itu
Telah menemukan bangkai kapal induk USS Indianapolis di Laut Pasifik.
Lalu menyusul kapal induk USS Lexington di dasar Laut Koral.
Sekitar 800 km lepas pantai timur Australia.